Sebagian besar orang mungkin belum mengenal orienteering.
Cabang olahraga ini tergolong baru di Indonesia.
Sementara olahraga pada umumnya mengandalkan kekuatan fisik dan mental.
Orienteering membutuhkan kemampuan tambahan.
Seperti navigasi darat dan orientasi medan.
Dasar olahraga orienteering adalah perjalanan menemukan titik-titik kontrol point.
Yang sudah disebar di sebuah medan baru.
Pesertanya yang disebut orienter akan bergerak menuju titik poin.
Yang kemudian dibuktikan dengan jarum pelubang atau punch jika sudah mencapainya.
Dengan alat bantu berupa peta dan kompas,
Rute terbaik yang ditempuh peserta bukanlah yang terpendek.
Melainkan yang tercepat.
Di sinilah kemampuan berlari orienter amat dibutuhkan.
Agar dapat mencapai garis finish secepat mungkin.
Pertama kali di negara-negara Skandinavia pada 1880-an.
Orienteering masuk ke Indonesia pada tahun 1900.
Saat perlombaan orienteering dilakukan oleh Wanadri.
Kini, cabang olahraga ini berada di bawah Federasi Orienteering Nasional Indonesia.
Yang sudah bergabung dengan induk olahraga orientering dunia.
International Orienteering Federation, sejak tahun 2000.
Hingga kini, sudah banyak atlet orienteering Indonesia yang menorehkan prestasi.
Di antaranya dalam kejuaraan Perak MyO Asia Cup 2000.
Yang diselenggarakan di Malaysia pekan lalu.
Kejuaraan level Asia ini diikuti enam negara.
Yakni Indonesia, tuan rumah Malaysia, Hong Kong, Singapura, Taiwan, dan Brunei Darussalam.
Kontingen Indonesia berhasil menduduki peringkat kedua dan kelima.
Tim untuk kategori relay sprint atau estafet orienteering.
Tim yang berprestasi ini berasal dari Solo, Jawa Tengah.
Kesulitannya di sini mungkin untuk teman-teman pembacaan petanya harus lebih jeli.
Dan mungkin di sini cuacanya yang berbeda dengan di Indonesia.
Di sini lebih panas.
Awan tangguh di sini.
Mungkin dari Hongkong ya.
Di mana yang mereka lebih expert, lebih cepat dalam penentuan jalur.
Dan untuk mendapatkan kontrol-kontrol poin.
Adapun dalam nomor sprint individual,
Indonesia sukses memborong banyak medali dari berbagai kategori.
Baik putra maupun putri.
Oh, kompetisi untuk sekarang ini udah ada tim relay-nya ya.
Jadi kalau dulu masih individu, sekarang udah ada tim kita.
Juga Federasi Orientering Indonesia.
Bisa menggaung para atlet Indonesia untuk aktif di kejuaraan-kejuaraan internasional.
Walaupun orienteering biasa dilakukan di alam terbuka,
Dalam kejuaraan beberapa waktu lalu.
Medan yang dipilih perkotaan.
Kontingen Indonesia pun mengirim total 14 atlet yang berasal dari dua provinsi.
DKI Jakarta, dan Jawa Tengah.
Oke.

Olahraga orienteering memang masih belum memiliki banyak penggemar dan tentunya.
Sangat perlu untuk diperkenalkan pada masyarakat luas.
Namun para pegiat orienteering Indonesia yang sudah ada.
Tidak pernah berhenti untuk meraih prestasi yang cemerlang bagi Indonesia.
Ria Yujian, Perak, Malaysia.